Surabaya berbunga, inilah yang terlihat beberapa hari terakhir.
Di sejumlah taman kota dan jalan protokol di Surabaya.
Semenjak musim hujan datang, bunga tabebuya yang ditanam Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini
pada tahun 2010 lalu kini mulai bermekaran.
Jajaran pohon tabebuya nampak indah dengan taburan bunga berwarna kuning, pink, merah, dan putih.
Bunga ini akan makin mempesona jika terlihat berguguran.
Tak hanya bunga tabebuya, taman kota dan jalan protokol Surabaya pun juga dipenuhi berbagai macam bunga lain.
Seperti bunga mawar, bunga matahari, bunga sepatu,
Dan bunga anggrek.
Di akhir tahun di ujung musim panas ini, bunga-bunga cantik ini menyejukkan mata para pengendara. Lukman Rozak.